Ya, kita ke informasi berikutnya kali ini terkait dengan penyelidikan kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi tersebut menyatakan tidak bisa memberi konfirmasi sketsa wajah penyerangnya.
Selain saat diserang ia tidak melihat pelakunya, saat ini matanya juga masih sakit.
Pada Selasa sore, Novel memberi keterangan kepada awak media di rumahnya, kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Novel mengatakan masih menjalani pengobatan mata di bagian kiri, namun kondisinya sudah membaik.
Penyidik senior KPK itu menambahkan kasusnya adalah penyerangan terhadap aparat, karena itu tidak boleh dibiarkan terlalu lama.
Novel pun berharap Presiden Joko Widodo mengambil kebijakan yang terbaik terkait pengungkapan kasusnya, termasuk soal pembentukan tim pencari fakta.

Tunggu. Ya, kurang lebih seperti itu. Sementara itu terkait donor mata, Novel Baswedan menyampaikan apresiasinya kepada masyarakat yang menawarkan diri untuk mendonorkan mata.
Ditemui usai melaksanakan salat maghrib di masjid di dekat kediamannya, Novel menyampaikan rasa terima kasihnya atas niat baik yang ditunjukkan oleh warga yang bersedia mendonorkan mata untuk Novel.
Namun Novel menyatakan operasi yang akan dilakukan bersifat artifisial sehingga tidak membutuhkan donor.
Operasi artifisial. Saya tentunya mengucapkan.
Banyak terima kasih kepada orang-orang yang kemudian memberikan dukungan dan perhatian.
Yang luar biasa dan tentunya niat baik itu akan dapat pahala yang banyak dari Allah.